Kongres PSSI di Nusa Dua Bali Minggu siang diwarnai aksi unjuk rasa gabungan supporter klub sepak bola Indonesia.
Yang berlangsung di halaman hotel tempat berlangsungnya kongres.
Demo ini menyuarakan dukungan kepada Satgas Anti Mafia Bola.
Serta meminta agar PSSI bersih dari pelaku mafia bola.
Aksi yang diikuti puluhan supporter klub sepak bola seluruh Indonesia.
Dilakukan dengan membawa spanduk dan poster yang bertuliskan kecaman terhadap kasus mafia bola.
Serta dukungan terhadap Satgas Mafia Bola Indonesia.
Aksi berlangsung damai dengan diisi orasi dari salah satu supporter.
Dan pengawalan dari jajaran kepolisian Polda Bali.
Sempat terjadi negosiasi agar peserta aksi diberikan akses mengikuti kongres.
Namun lantaran tidak mendapatkan izin,
Pendemo akhirnya berangsur-angsur membubarkan diri dengan tertib.
Semuanya, terus kemudian dari spanduk-spanduk nanti juga nanti akan kan bisa untuk apa itu membubarkan diri. Kalau untuk masuk jangan.
Baik yang ada di Polda, jaminannya nanti.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.